Pemprov DKI Jakarta mengeluarkan izin reklamasi dan perluasan kawasan Ancol di Teluk Jakarta.
Hal tersebut tertuang dalam keputusan Gubernur DKI Jakarta nomor 237 tahun 2020.
Yang ditandatangani oleh Gubernur Jakarta Anies Baswedan sejak Februari lalu.
Keputusan tersebut memberi izin kepada Ancol untuk memperluas kawasan seluas 150 hektar di Teluk Jakarta.
Dengan menimbun sebagian permukaan laut dengan pasir.
Reklamasi Ancol itu untuk kepentingan masyarakat, agar masyarakat mendapatkan pantai yang baik.
Jadi tidak ada kepentingan-kepentingan lainnya di luar kepentingan masyarakat.
Jadi apa yang sudah diputuskan oleh Pak Gubernur tentunya semua melalui sebuah proses yang panjang.
Susan Herawati selaku Sekretaris Jenderal Koalisi Rakyat untuk Keadilan Perikanan atau Kiara menyatakan.
Izin reklamasi Ancol berpotensi merusak lingkungan di sekitar Teluk Jakarta.
Dan dikhawatirkan menjadi ancaman bagi nelayan.
Reklamasi akan menyempitkan ruang tangkap nelayan sebagai sumber mata pencaharian.
Susan menambahkan izin reklamasi tersebut dinilai tidak sesuai dengan janji Anies Baswedan.
Saat berkampanye dalam Pilkada Jakarta 2017 lalu.
Keluarlah izin dari 150 hektar gitu ya, kawasan rekreasi Ancol yang kita tahu.
Kalau kita berangkat dari
Unsur hukumnya ini nggak ada gitu ya.
Tidak jelas dan tentu ini sekali lagi membohongi masyarakat di Jakarta.
Tentang janji-janji yang ketika dia mau menjabat sebagai gubernur.
Ya, ini sangat-sangat berbeda dengan apa yang dia janjikan gitu.
Hal serupa disampaikan Halil, salah seorang nelayan yang sudah 32 tahun bermukim di kawasan Muara Angke, Jakarta Utara.
Di masa pandemi COVID-19, Halil sudah 3 bulan tidak melaut.
Untuk memenuhi kebutuhan hidup, kini pendapatan Halil berasal dari hasil mengolah udang rebon.
Halil mengaku sejak reklamasi gencar dilakukan di Teluk Jakarta sejak 2014 lalu,
Berdampak langsung terhadap pendapatannya sebagai nelayan.
Jika dulu ia bisa mengumpulkan uang hingga lebih dari 2 juta dalam sehari dari tangkapan laut.
Kini ia hanya mendapatkan keuntungan tidak lebih dari Rp100.000 perharinya.

Karena menolak keras adanya reklamasi.
Karena reklamasi sudah dilihat oleh pandangan saya dari kecil itu mengawal pesisir laut.
Baik pun di dasar laut, itu akan menjadi beban penderitaan kita, kesengsaraan kita sebagai masyarakat nelayan.
halil mengaku sejak reklamasi ini sudah terjadi
Dari catatan Kiara hingga saat ini.
Pemprov DKI Jakarta masih mengeluarkan izin mendirikan bangunan di 4 pulau.
dari total tujuh belas puluh puluh puluh orang
Pulau yang ada di Teluk Jakarta.
Langkah reklamasi kawasan Ancol dikhawatirkan menjadi model sederhana praktik komersialisasi secara luas.
Kawasan Teluk Jakarta di masa yang akan datang.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.